Dalam rekaman video milik warga ini, tampak atap area parkir sepeda motor diterjang angin kencang.
Hingga tiang penyangga utama lepas dan atap nyaris terbang. Angin kencang disertai hujan.
Deras ini membuat sebuah mobil milik warga Mojokerto yang sedang diparkir di depan pertokoan.
Di Jalan Ahmad Yani, Jember, Jawa Timur tertimpa pohon tumbang hingga mengalami kerusakan.
Sementara itu, hujan deras yang mengguyur ibu kota membuat beberapa ruas jalan di kawasan Tegal.
Parang Mampang, Jakarta Selatan, Rabu sore terendam banjir setinggi 70 cm akibat buruknya sistem.
Drainase di sekitar lokasi. Banjir membuat aktivitas warga sekitar terganggu. Beberapa
Warga pun tampak berusaha memindahkan mobil mereka ke tempat yang lebih tinggi.
Baru hujan sebentar aja udah banjirnya udah ini banget ya, udah tinggi.
Selain itu, banjir setinggi 40 hingga 60 cm terjadi di Jalan DI Panjaitan, Cipinang, Cempedak, Jati.
Negara Jakarta Timur. Akibatnya, lalu lintas macet total. Bahkan sejumlah kendaraan yang
Menerobos banjir tampak mogok. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi hujan dengan
Intensitas sedang hingga deras akan mengguyur wilayah Jabodetabek selama 3 hari mendatang.
Wilayah Jabodetabek 3 hari ke depan masih berpotensi hujan sedang hingga lebat disertai angin.
Kencang dan petir dengan waktu sore hingga malam hari, sehingga untuk masyarakat yang berkegiatan.
Pada waktu-waktu tersebut harap ditingkatkan kewaspadaannya. Warga pun diimbau agar mewaspadai.
Potensi terjadinya cuaca ekstrim seperti hujan deras disertai angin kencang dan petir, terutama pada
Tim Liputan CNN Indonesia.